Laka jam 1:30 malam di depan Artos.
Kecelakaan beruntun di lampu merah.
Laka depan Artos. Karambol.
Ambulan merapat, tolong ambulan merapat, ambulan Mertoyudan. Pak Teguh, Pak Teguh. Pak Teguh.